Bagaimana perkembangan penyidikan pabrik ekstasi rumahan yang diungkap di wilayah Tangerang dan juga Semarang, Jawa Tengah?
Sudah bergabung bersama kami Kombes Pol Jayadi, Wakil Direktur Tindak Pidana Narkoba, Bareskrim.
Polri. Selamat malam, Pak Jayadi.
Selamat malam, Mbak.
Pak Jayadi, ada puluhan ribu pil ekstasi siap edar dan juga bahan baku pembuatan ekstasi yang ditemukan.
Bahkan informasi yang disampaikan sebelumnya, pabrik ekstasi di Tangerang ini bisa memproduksi 3.000 pil ekstasi hanya dalam waktu 30 menit.
Ada dua lokasi, kronologisnya seperti apa dan keterkaitannya Tangerang dan Semarang ini seperti apa, Pak?
Ya, terima kasih Mbak. Jadi apa hubungan pabrik ekstasi yang ada di Semarang dengan pabrik ekstasi yang ada di Tangerang?
Saya dapat jelaskan bahwa berdasarkan hasil penyidikan yang kami lakukan, bahwa dua jaringan ini saling berhubungan.
Beberapa minggu sebelumnya kami mendapatkan informasi bahwa akan ada bahan baku narkotika dan peralatan cetak ekstasi akan masuk ke Indonesia.
Berbekal informasi itu kemudian kami melakukan pendalaman terhadap informasi itu.
Dan kebetulan dari informasi yang kami dapatkan itu menuju kepada Jawa Tengah.
Dan Banten.
Dengan demikian kami membentuk tim dengan berkoordinasi dengan Bea Cukai untuk memastikan kebenaran informasi itu.
Nah, berdasarkan analisa data yang kami dapatkan, ternyata informasi itu betul.
Ternyata bahan baku dan alat cetak ekstasi itu menuju ke Semarang dan Tangerang, Banten.
Nah, kemudian pada tanggal 1 kemarin.
Kami secara bersama-sama dengan Polda Jawa Tengah, kemudian Polda Banten, termasuk teman-teman Bea Cukai, melakukan penangkapan secara bersama-sama.
Untuk di Jawa Tengah, kebetulan saya sendiri yang bergabung dengan teman-teman di Jawa Tengah, itu dua tersangka berhasil kita amankan dengan barang bukti berupa.
Satu alat cetak.
Kemudian tasi yang sudah siap edar lebih kurang 10.000 butir.
Kemudian beberapa kilogram bahan baku yang siap untuk diproses.
Sedangkan untuk yang di Tangerang itu tersangkanya juga ada dua.
Kemudian barang bukti yang sudah siap edar itu ada.
dan bahan baku yang siap
Butir dan bahan baku yang siap untuk dilakukan proses produksi.
Itu yang dapat sampaikan di awal hari ini.
Pak Jayadi, siapa kemudian pelakunya yang menjadi otak dalam produksi dan peredaran ini?
Apakah kemudian pemain lama dan sejauh ini sudah berapa orang yang ditetapkan sebagai tersangka?
Ya, berdasarkan hasil penyidikan yang kami lakukan, yang sifatnya ini masih terus berkembang.
Bahwa kedua jaringan ini mendapatkan perintah dari seseorang yang kita sebut sebagai K.
Ini adalah pengendalinya.
Dan ini juga masih dalam proses penyidikan yang kami lakukan.
Mudah-mudahan dalam waktu yang tidak terlalu lama kita dapatkan.
Dan yang bersangkutan sudah kita tetapkan sebagai DPO atau daftar pencarian orang.
Oke, di luar kasus ini apakah K ini
Sudah masuk dalam radar dari pihak polisian.
Karena ini juga muncul adanya dugaan sindikat internasional.
Karena alat cetaknya sendiri dikirim dari Tiongkok ya Pak ya?
Kami belum bisa memastikan, Mbak, dari mana sindikat yang gabung dengan sindikat dari Indonesia.
Dari negara A, negara B, kami belum bisa memastikan.
Kami terus akan melakukan proses penyidikan untuk memastikan.
Keterkaitan jaringan di Indonesia maupun keterkaitan.
Dari jaringan luar negeri.
Tetapi yang bisa kami pastikan adalah.
Ini terlibat jaringan internasional.
Ataupun bahan baku untuk proses produksi.
Itu kita dapatkan dari luar negeri.
Kemudian alat cetaknya juga kami dapatkan dari luar negeri.
Dan ini sedang kami telusuri.
Sehingga kami berkesimpulan untuk sementara.
Berkolaborasi dengan jaringan yang ada di Indonesia.
Kemudian empat tersangka yang kita amankan.
Dua yang dari Tangerang.
Kemudian dua dari Semarang.
Itu salah satunya adalah residivis.
Yang mana beberapa waktu yang lalu.
Salah satu tersangka yang ada di Tangerang.
Kita lakukan proses hukum terhadap yang bersangkutan.
Sehingga seorang tersangka itu dua kali.
Dalam cara ini. Oke.
dalam arah ini
Pak Jayadi, kita tahu bahwa di dua lokasi ini
Terutama di Semarang tadi rekan kami menginformasikan.
Bahwa rumah kontrakan berada di tengah permukiman.
Tapi kemudian ruangan produksinya disulap sedemikian rupa.
Sehingga aktivitas yang terjadi di dalam ruangan.
Tidak terdengar oleh masyarakat di sekitar.
Apakah kemudian memang artinya ada deteksi awal yang gagal?
Sehingga kemudian pabrik.
Pabrik rumahan seperti ini ya.
Khusus untuk ekstasi ini.
Bisa muncul di dua lokasi dalam waktu yang bersamaan?
Ya, dapat kami jelaskan bahwa yang untuk di Semarang.
Seperti yang disampaikan reporter dari lapangan, betul.
Jadi rumah kontrakan itu didesain sedemikian rupa.
Terutama di kamar yang paling belakang.
Itu dilapisi.
Dengan lapisan yang kedap suara.
Tujuannya adalah ketika proses produksi berlangsung.
Mesin mesin yang ada di dalam rumah kontrakan itu.
Tidak terdengar dari lingkungan sekitar.
Nah, kemudian apakah ini bentuk kegagalan kita?
Karena kita melakukan proses ini.
Mulai dari mendapatkan informasi 3 minggu sebelumnya.
3 minggu sebelumnya kita mendapatkan informasi.
Kemudian tanggal 1 kemarin.
Kita berhasil mengungkap jaringan di dua lokasi ini.
Memang perlu bantuan dari masyarakat.
Dukungan dari masyarakat.
Kalau mengandalkan kami sendiri.
Tentu tidak begitu maksimal.
Maka bantuan dari masyarakat perlu untuk membongkar.
Ataupun memberantas peredaran gelap narkotika yang ada di
Artinya peran aktif masyarakat juga diharapkan.
Terakhir Pak Jayadi.
Dari dua lokasi ini.
Apakah memang sudah ada ekstasi yang diedarkan?
Karena pengakuan dari tersangka belum sempat diedarkan gitu.
Dan kualitas ekstasi sendiri yang dihasilkan seperti apa, Pak Jayadi?
Ya, hasil penyidikan yang kami lakukan.
Para tersangka mengatakan bahwa belum sempat diedarkan.
Tetapi kami akan lakukan uji terhadap keterangan yang bersangkutan.
Dengan melakukan cross check terhadap alat bukti alat bukti yang kami dapatkan.
Baik yang ada di Tangerang maupun yang ada di Semarang.
Sehingga suatu ketika.
Keterangan tersangka ini bisa kita buktikan.
Oh ternyata benar, oh ternyata tidak.
Tetapi sekali lagi.
Penyidik sedang bekerja secara keras.
Perkembangan penyidikan ini segera kami tuntaskan.
Sekali lagi Mbak, bahwa kami sesegera mungkin untuk menuntaskan kasus ini.
Baik, terima kasih Pak Jayadi.
Sekali lagi kita harapkan bahwa pengungkapannya bisa tuntas.
Tersangka yang saat ini masih diburu bisa ditangkap.
Dan kita harapkan bahwa memang pemberantasan narkoba ini lebih ditingkatkan lagi.
Terima kasih sekali lagi Kombes Pol Jayadi, Wadir Tipid Narkoba Bareskrim Polri. Selamat malam.
Terima kasih, selamat malam.